Kalau itu pertanyaan nanti terserah MK saja ya, karena MK yang berwenang.
Tetapi di dalam pengalaman kita sudah berkali-kali menjadikan MK itu bukan lagi mahkamah kalkulator.
Saya kira putusan tahun 2008 yang pertama itu adalah satu contoh bahwa MK itu bukan mahkamah kalkulator dan seterusnya dipakai sampai sekarang.
Sampai istilah TSM itu sendiri masuk di dalam hukum kita. Sebelum itu tidak ada.
Artinya MK itu bukan sekedar mahkamah kalkulator. Tinggal nanti kreativitas hakim MK.
Saudara, soal gugatan itu sebenarnya begini. Kita ini melakukan reformasi.
Karena ingin membangun negara ini sebagai negara demokrasi dan negara hukum.
Perjalanan pertama sampai belasan tahun itu bagus, demokrasi dan hukum kita lumayan lah bagus.
Paling tidak dari sudut institusionalisasi.
Tetapi pemilu yang sekarang ini dinilai oleh banyak.
Banyak pakar, pelaku politik yang sudah senior sekali sebagai pemilu yang paling brutal.
Karena memang tidak ada pemilu sebelumnya yang seperti ini.
Di mana aparat turun, lalu pejabat tertinggi juga turun.
Meskipun bilang tidak kampanye, isinya pasti dirasakan kampanye.
Sehingga ini dianggap, apalagi ada ancaman-ancaman ya politik.
Gentong babi, politik kerah putih dan sebagainya.
Sehingga ini dianggap pemilu paling brutal.
Oleh sebab itu, kita ingin mewariskan kepada generasi yang akan datang.
Jangan terjadi perusakan terhadap demokrasi dan hukum.
Karena kalau demokrasi dan hukum dirusak, nanti akan terjadi lagi yang akan datang itu.
Kalau mau pemilu, Anda dekat dengan kekuasaan, Anda punya duit.
Lalu orang yang biasa-biasa, yang hebat-hebat tidak bisa tampil.
Nah, oleh sebab itu apa yang kami lakukan ke MK ini.
Bukan sekedar untuk pemilu hari ini.
Tapi masa depan ratusan tahun yang akan datang demokrasi kita harus sehat.
Dan itu harus diungkap di sebuah teater hukum yang bernama Mahkamah Konstitusi.
Kalau kami sendiri kan sudah berintegritas ya.
Kami akan menerima apa pun hasilnya.
Kalau ada ketidakpuasan terhadap sebuah proses, ada mekanisme hukum.
Ini yang kami pakai sampai titik akhir.
Agar rakyat dan bangsa Indonesia di masa depan, generasi muda seperti saudara ini.
Indonesia harus dibangun.
Benar, berkeadaban dan berkeadilan.
Juga berhukum dengan benar.
Kalau siapa melaporkan apa, biarkan itu berproses sendiri begitu ya.
Kalau soal rangkul-rangkulan, kita ini berteman semuanya.
Toh para kandidat ini anak-anak bangsa begitu ya.
Kalau ibarat sebuah pertandingan itu ada saat mulai, ada saat akhir.
Tentu apa pun nanti keputusan sebagai sebuah upaya tertinggi yang bisa kita lakukan dan kita putus.
Mari kita berpikir soal bangsa dan negara ini.
Mari kita berpikir nasib rakyat.
Mari kita berpikir bahwa ekonomi ke depan menghadapi tantangan yang berat.
Berita yang disiarkan kawan-kawan hari ini mulai Selandia Baru krisis.
Jadi artinya kita juga mesti siap-siap ya.
Bencana ada di banyak tempat, kita mesti merespon.
Jangan kita terlena hanya urusan ini gitu.
Jadi soal rangkul merangkul, kita pasti harus menjadi kekuatan anak bangsa untuk membangun negeri ini.
Kalau ada, cukup? TV One. Penegasan artinya dari statement hari ini dari Mas Ganjar sendiri ini apakah menolak hasil dari KPU?
Terus kalau hak angket ini digulirkan, sikap Partai Mas Ganjar apakah akan tetap mendukung pemerintah atau hak angket ini hal yang berbeda?
Tadi saya sampaikan angket nanti akan ada di parlemen.
Penegasan apakah artinya ini menolak hasil dari
Jadi kami akan ke MK ini untuk mengungkap apa yang dari awal sampai dengan akhir yang tadi kami ceritakan itu.
Sehingga betul-betul tadi Prof. Mahfud juga sampaikan bagaimana mengawal demokrasi ini bisa berjalan.

Sehingga harapan kita hasil itu pasti sebelumnya ada proses.
Maka inilah yang harus dibuka semuanya.

Tadi Pak Ganjar sudah mengatakan bahwa demokrasi yang kita hadapi sekarang ini adalah demokrasi yang
Termasuk dari luar negeri, juga dianggap bermasalah.
Dibandingkan dengan pemilu sebelumnya.
Ini demokrasi yang banyak sekali masalah.